Ya kan ad interim, sekarang sudah Menko Marinvest sudah dipegang oleh Pak Erick.
Jadi harian sudah nggak ada masalah.
Tapi kita berdoa agar Pak Luhut segera diberikan cepat sembuh, diberikan kesembuhan.